Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi puncak musim hujan terjadi pada Januari hingga Februari 2020.
Masyarakat diharapkan lebih waspada terhadap cuaca ekstrim selama masa libur.
Persen wilayah Indonesia mulai Aceh, Sumatera, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, Maluku hingga Papua telah memasuki musim hujan.
Hal ini terjadi karena adanya monsun Asia yang menyebabkan peningkatan massa udara basah.
Sehingga mendukung pertumbuhan awan hujan di sebagian besar wilayah Indonesia.
Deputi Meteorologi BMKG Mulyono R. Prabowo mengimbau masyarakat agar mewaspadai potensi cuaca ekstrim dan hujan lebat.
Serta gelombang tinggi.
Ia menambahkan selama periode libur Natal dan Tahun Baru, BMKG aktif untuk memberi informasi tentang cuaca.
Melalui posko di 34 provinsi, website BMKG, serta media sosial resmi BMKG.
Pertama, bahwa kita saat ini memasuki masa musim hujan. Sebagian besar wilayah.
BMKG memprediksi puncak musim hujan baru nanti pada bulan-bulan Desember, maaf, Januari, Februari, sehingga tren ke depan ini curah hujan masih terus meningkat.